Minggu hari ini jadi hari terakhir atau sesi balap MotoGP Pertamina Grand Prix of Indonesia.
Di Pertamina Mandalika International Circuit Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Yang menjadi puncak keramaian penonton.
Tiket penonton sesi balapan ludes.
Seluruh tiket yang berjumlah 60 ribu lembar untuk hari ketiga telah habis terjual pada Minggu pagi.
Arus kendaraan para calon penonton yang menuju ke arah tempat parkir sirkuit.
Diakui oleh MGPA selaku panitia penyelenggara menjadi fokus utama.
Pihaknya menyebut kepadatan lalu lintas yang terjadi pada tahun lalu.
Jadi evaluasi agar pengaturan lalu lintas pada tahun ini bisa berjalan lancar.
Dan para penonton bisa dengan leluasa masuk keluar sirkuit tanpa kendala.
Sementara itu, Presiden RI Joko Widodo dikonfirmasi tidak hadir untuk menonton langsung sesi balapan.
Disampaikan panitia sebelumnya pada Sabtu sore.
Iring-iringan kendaraan dan personil dari pasukan pengamanan presiden.
Terlihat memasuki kawasan sirkuit Mandalika untuk mempersiapkan kedatangan Presiden RI Joko Widodo.
Namun pada Minggu pagi, pihak panitia penyelenggara telah mendapatkan konfirmasi.
Terkait ketidakhadiran Presiden Jokowi pada momen kali ini.
Pihak panitia menyebut sejumlah tokoh negara tetap akan hadir untuk menyaksikan jalannya acara balapan.